Pemerintah meminta komitmen bersama instansi pemerintah untuk mau melaporkan kesempatan kerja yang tersedia.
Demi mengejar target Nawacita 10 juta kesempatan kerja pada 2019.
Komitmen itu dibutuhkan karena sampai saat ini program prioritas Nawacita 10 juta kesempatan kerja 2015 hingga 2000.
Belum didukung oleh data yang akurat dari berbagai instansi pemerintah, BUMN maupun swasta.
Kementerian Tenaga Kerja mengklaim pada 2015 sudah tercipta sekitar 2 juta kesempatan kerja.
Di mana Kemnaker telah menyumbang 5,6 persennya atau sekitar 112 ribu orang.
Sementara itu di sektor swasta, meski ada Undang-Undang Nomor 7 Tahun 19.
Tentang wajib lapor ketenagakerjaan, baru 224 ribu perusahaan yang melaporkan data kesempatan kerja. Untuk perencanaan transportasi
Untuk itu, kementerian lembaga pemerintah non-kementerian.
BUMN dan perusahaan swasta diharapkan berkontribusi melalui sistem informasi.
Juta kesempatan kerja yang diluncurkan pemerintah pada Selasa 10 Mei. Untuk perencanaan transportasi, perumahan, perbankan, industri, listrik, air, perdagangan, dan bidang-bidang lainnya.